Masih dalam segmen ekonomi dan bisnis CNN Indonesia Newsroom.
Aturan ganjil genap yang berlaku pada saat Asian Games 2018.
Diusulkan untuk kembali diberlakukan oleh Badan Pengelola Transportasi Jabodetabek.
Hal tersebut masih terus dilakukan berbagai kajiannya.
Kebijakan ganjil genap yang diperluas di beberapa titik seperti saat Asian Games 2018.
Dinilai BPTJ dapat mengurangi aktivitas lalu lintas di Ibu Kota Jakarta.
Terkait hal tersebut, Kepala Dinas Perhubungan DKI Jakarta mengatakan
Pemprov DKI Jakarta masih terus melakukan kajian secara komprehensif.
Mengingat aktivitas warga Jakarta sangat padat setiap harinya.
Integrasi moda transportasi umum juga akan terus dibenahi.
Agar masyarakat bisa dengan mudah beraktivitas jika kebijakan ganjil genap diberlakukan.